Artis Roro Fitria ditangkap tim Kasubdit 1 Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Roro Fitria ditangkap di rumahnya di perumahan Patio Residence, Ragunan, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Roro Fitria terbukti memesan sabu seberat 2,4 gram.
Artis yang kerap tampil glamor Roro Fitria tak mampu menyembunyikan kesedihannya.
Usai ditangkap tim Kasubdit 1 Narkoba Polda Metro Jaya.
Roro ditangkap 14 Februari 2018 di kediamannya di perumahan Patio Residence, Ragunan, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Roro ditangkap karena terbukti memesan narkotika jenis sabu seberat 2,4 gram.
Penangkapan Roro berawal dari tertangkapnya pengedar sabu bernama Wawan.
Wawan ditangkap di hari yang sama pukul 10.20 di Jalan Hayam Wuruk, Jakarta Pusat.
Saat ditangkap, Wawan hendak menyerahkan sabu pesanan Roro Fitria ke rumahnya.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui Roro telah mentransfer uang sebesar 5 juta rupiah pada 13 Februari 2018.
Nilai 5 juta yang ditransfer Roro, 4 juta untuk membeli sabu 2,4 gram, 1 juta untuk membayar jasa Wawan.
Setelah kita tanyakan kepada tersangka RF, benar ya, memang dia pesan.
Dia mengakui dia benar. Gitu.
Dan kemudian kira-kira untuk apa itu kan itu.
Informasinya akan digunakan tanggal 14 malam.
Malam itu hari Valentine ya di situ.
Selain sabu 2,4 gram, polisi juga mengamankan ponsel genggam milik Roro Fitria yang digunakan untuk berkomunikasi dengan Wawan.
Polisi juga menyita buku tabungan dan kartu ATM milik Roro sebagai bukti transaksi memesan sabu.
Atas penangkapan ini, sahabat Roro Fitria mengaku kaget.
Beberapa tahun terakhir ini memang Roro Fitria aktif ya untuk memberikan penyuluhan anti narkoba ya kepada masyarakat.
Kepada generasi muda.
Nah, hal ini juga yang membuat saya kaget.
Rasanya awalnya nggak percaya dengarnya.
Bahwa hari ini dia sudah diresmikan ya, sudah dirilis tadi oleh Polda Metro Jaya.
Polisi masih memburu penyalur sabu ke tersangka Wawan yang berinisial YK.
Roro Fitria dijerat pasal 114 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tentang narkotika.
Dengan ancaman hukuman penjara di atas 5 tahun.
Arief Kurniawan, Jakarta.